Sampai saya nggak tahu nih cara makannya gimana nih.
Pas banget kemarin gue diajak main basket.
Jadi sama sekolahannya Abo tuh, Aloysius gitu ya.
Untuk masuk ke lokasi Masjid Kuno Bayan, Anda akan diwajibkan menggunakan pakaian adat berupa sarung dan sapuk atau ikat kepala.
Si karirnya di timnas gitu kan ya.
Tapi kalau misalnya emang tim lu udah unggul jauh, lu pasti main.